Kalian tahu Kak Derita itu dari mana?
Gue yang telpon.
Tapi dia nelponnya pakai handphone gua.
Udah ceritanya nanti aja.
Emang gua nggak mau cerita.
Yaudah yuk buru-buru.
Pak, itu listriknya dimatiin dong.
Mesti dicabut nih kabel TV-nya.
Kamu gak apa-apa, Ton?
Hah, si motor.
Pak, datang ke sini kita mau matiin listrik.
Bukan mau ngurusin motor.
Buruan apa, Pak?
Eh, meteran listriknya di mana ya?
Kayaknya Bapak tinggal matiin yang tuh.
Udah, ditinggal ya.
Eh, ibu mau ke mana?
Kalau ibu masuk,
Bapak kesepian atuh di sini.
Nah, begini dong.
Kok mati lampu ya?
Aduh.
Kena tulang kering gue.
Duh, bapak ke mana ya? Kok lama banget?
Kesasar kayaknya, kan gelap, Cil.
Ini bapak.
Listriknya udah Bapak matiin.
Loh, kok gak dinyalain lagi?
Bapak gimana sih? Ah.
Kirain teh nggak dinyalain lagi.
Ya dinyalain dong, Pak.
Opsi! Lampunya jepret nih.
Ih, gak sopan banget nyuruh-nyuruh bapak kayak gitu.
Udah jangan mau, Pak.
Iya, tapi sebetulnya nggak apa-apa, Cil.
Bukan nggak sopan, Wano kan orangnya begitu.
Omski, jangan pura-pura tidur dong.
Bapak, bapak, udah bapak di sini aja, biar dia aja yang nyalain.
Gak apa-apalah, Cil.
Bapak takut jatuh dari tangga.
Kenapa kudu dijawab sih?
Lagian ya, harusnya tadi Bapak pas naik hafalin tangganya.
Jadi pas turun kagak jatuh ntar.
Nyalain aja sendiri.
Iya, Bebek cantik.
Ini abang mau nyalain.
Eh, kita kenapa parkir di sini sih?
Biar gak kelihatan mencolok.
tidak rangga kunci rumah lu
Enggak, Rangga.
tidak rangga kunci rumah lu

Buka buruan.
Gak ada, bro, udah gue kasih semua.
Itu melanggar hukum kan?
Bukan, kalau kita lompat terus mendaratnya salah.
Ntar kaki kita keseleo.
Mikirin Acil dong. Udah ayo manjat ah.
Eh, Ian, Ian, bentar, bentar, bentar. Coba lu pikir baik-baik deh.
Kalau kita lompatin pagar, itu namanya ngelanggar hukum.
Nah, bener tuh. Kita itu harus nyelamatin Acil.
Tapi jangan lompat.
Mau lompat pagar kek, mau ngerangkak kek.
Yang namanya masuk rumah orang tanpa izin.
Itu nggak boleh.
Ian, lu yakin ya?
Man, yakin.
Yang bener dong dorongnya.
Masa gue sendirian sih?
Tapi kan tinggi, Yan.
Enggak, gua gak mau lompat.
Ntar gue tangkap.
Masa rumah segede gaban gini.
Emangnya rumah Taski?
Aku ora apa-apa.
Tinggi banget ini.
Aduh, yaudah deh.
Eh, jangan ngeluarin gas lo.
Jangan bagian tengah.
Ribet banget sih lo.
Ya, tangkap ya.
Lu gak apa-apa kan?
Aman, aman.
Ayo manjat juga.
Lo jaga di situ ya.
Lu mau ngapain? Mau maling ya? Enggak. Tolong! Ada maling! Hei!